Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG juga memprediksi wilayah Jabodetabek dalam 2-3 hari ke depan ada peningkatan curah hujan dari intensitas sedang hingga lebat yang disertai kilat dan juga angin kencang.
Memasuki musim penghujan hingga pertengahan Februari, BMKG menghimbau agar masyarakat lebih waspada dengan cuaca ekstrim melalui informasi yang disampaikan oleh BMKG.
Berdasarkan pantauan BMKG dalam beberapa hari ke depan, sejumlah wilayah di Indonesia akan diguyur hujan dari intensitas sedang hingga lebat, disertai dengan kilat dan juga angin kencang.
Wilayah Jabodetabek dalam 2-3 hari ke depan ada peningkatan curah hujan dengan intensitas sedang hingga lebat yang disertai kilat angin kencang.
Jadi perlu diwaspadai untuk masyarakat khususnya di wilayah DKI Jakarta.
Hujan akan diawali dari wilayah Tangerang, masuk ke wilayah Jakarta Barat, meluas ke wilayah Jakarta Utara, Jakarta Pusat, hingga ke wilayah Jakarta Timur dan wilayah Jakarta Selatan.
Dan perlu diwaspadai juga untuk di beberapa wilayah, khususnya di wilayah Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, bergeser ke wilayah Sumatera, seperti wilayah Lampung, Sumatera Selatan, serta di pesisir barat Sumatera hingga wilayah Bengkulu. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link.
Di bawah ini.